Seperti apa pandangan Anda meskipun tadi kita tahu bahwa Anda cukup mendukung atau menyetujui apa yang sudah diputuskan atau dikeluarkan.
Surat edaran dari Mahkamah Agung, pelarangan aktivitas perekaman, foto, video, dan sebagainya. Setelah diskusi kami tadi, kita semua di sini, apa yang Anda ingin sampaikan soal itu, Pak? Ya tetap teman-teman masih memakai kata pelarangan, padahal nggak ada pelarangannya kan. Pengaturan. Nah, mengapa diatur? Karena paling nggak saya pribadi melihat ya, pernah melihat.
Ada misalnya jurnalis yang tiba-tiba memotret dari belakang meja hakim, majelis hakim, kan?
Namanya ditegur, kemudian lalu ya, tapi lalu kemudian balik lagi.
Atau kemudian ada media yang men-zoom wajah si korban.
Berbagai hal yang berada pada konteks penyimpangan begitu ya.
Maka tentu ada juga jurnalis yang memotret dari jaraknya.
Atau men-shoot video dari tempat yang disediakan.
Tapi juga ada yang kemudian lalu menyimpang.
Nah, bagaimana kemudian memahaminya?
Kalau tadi dikatakan bahwa oleh Mas Isnur bahwa ada kok hakim yang oke.
Ada kok hakim yang menegur, maka kelihatannya kemudian menimbulkan perbedaan perlakuan kan.
Maka kemudian kelihatannya diangkat ke tingkat ketua.
Agar kemudian terdapat satu perlakuan yang sama.
menurut pendapat saya juga tidak berarti lalu kemudian
Setiap kali kemudian ada kasus si wartawan A.
Lalu kemudian nanya kepada ketua boleh nggak.
Pasti ketua akan juga membuat satu semacam ketentuan yang bersifat umum juga.
Yang kemudian membuat dirinya juga tidak repot ya.
Dalam rangka menghadapi satu persatu.
Nah, sebab apa?
Sebab juga sebetulnya pengadilan kan juga butuh wartawan.
Yang kita kemudian perlu jaga adalah jangan sampai kemudian.
Ada perilaku yang kemudian lalu menjadi meresahkan.
Satu hal misalnya.
Harusnya itu sampai diatur dalam sebuah tata tertib sedemikian rupa untuk kemudian.
Meskipun tidak ada kata pelarangan ya.
Tapi kemudian kalau itu kan harus meminta seizin pengadilan setempat.
Kadang mungkin harus begitu.
Sebagai contoh misalnya kita, apalagi ketika kita bicara.
Publik yang juga tidak ngerti tentang kaidah etika jurnalistik ya.
Memotret lalu kemudian langsung dia posting.
Padahal itu hanya bagian dari persidangan yang memang masih panjang.
Kemudian merekam, lalu kemudian merekamnya dijadikan sebagai sesuatu yang bersifat memastikan.
Bahwa kita sudah menang loh gitu ya.
Jadi ini yang tadi Anda katakan ini menimbulkan distorsi tadi begitu ya?
Maka kemudian keputusan dari pihak ma adalah mengatur.
Saya pikir ini adalah satu hal yang masih berada dalam ranah administrasi dia.
Dia mengatur bidang dia, dia mengatur tentang orang dia sendiri.
Makanya kemudian dipakai pendekatan seizin ketua pengadilan ya.
Jadi tidak dia bilang bahwa wartawan atau publik itu harus.
Karena tadi ini kan bersifat surat edaran yang mengikat bagi jajaran MA sendiri.
Makanya kami
Pendapat bahwa ini sesuatu yang benar secara administrasi.
Apalagi kalau kita kaitkan juga dengan konteks di luar ya.
Terlepas dari bahwa di luar itu lebih bagus dari segi administrasi.
Kalau di luar itu memang ketat sekali, tidak boleh gitu.
Kita kan bilang boleh tetapi gitu kan, boleh sepanjang.
Jadi menurut saya sudah ada pelunakan yang luar biasa.
Nah, maka kemudian menurut saya kita bermain di situ saja.
Bahwa kemudian pada hari-hari ini ada yang mengeluh.
Saya kira ada benarnya karena pasti dari segi si ketua pengadilan negeri sendiri.
Mengingat begitu banyak ketua pengadilan, tentu beda-beda cara menyikapinya.
Di pihak lain juga teman-teman wartawan terutama yang kena selama ini dibiarkan bebas.
Maka kemudian seperti mendapatkan satu hambatan.
Tapi saya kira kita akan menemukan titik temu ya.
Semacam equilibrium di mana kemudian kita bermain di dalam situasi itu.
Oke, titik temunya apakah lewat aturan tadi itu atau seperti apa?
Karena bagaimana yang tadi disampaikan juga oleh Bang Isnu ini soal kemudian.
Ada ini bisa mengurangi bukti bukti katakanlah atau.
Bagaimana kalau kemudian ketua pengadilan itu tidak memperbolehkan.
Tidak mengizinkan begitu. Ini kan juga bisa menjadi celah sebetulnya Pak Adrian.
Di situ lalu kemudian saya kira menjadi hal yang baik.
Bagi kita semua untuk ngerjain si ketua gitu ya.
Karena di sini dikatakan bahwa boleh, boleh, ya kan, terbuka.
Di bawahnya di ayat 3 sepanjang kan gitu ya. Nah.
Maka ketika kemudian si ketua sampai pada keputusan tidak boleh.
Wah, itu udah ceritanya udah lain tuh gitu ya.
Maka dalam amatan saya.
Pasti pendekatannya begini, misalnya boleh merekam sepanjang Anda siapa nih?
Anda orang menjadi pihak yang terkait nggak misalnya?
Yang kedua, boleh memfoto tapi jangan posting ya.
Boleh membawa kamera, tapi long shoot ya.
Jangan zoom. Nah, itu kan hal yang menurut saya bisa diterima kan gitu ya.
Oke, baik. Bang Isnur, apa respon Anda?
Kalau itu problemnya berarti harusnya adalah turunannya tentang tata aturan atau etika cara mengambil gambar.
Bukan mempersulit proses administrasi yang selama ini kita tahu birokrasinya sangat lambat.
Sekarang kan setiap hal berarti baik para pihak ya, mahasiswa yang mau riset atau para pihak yang mau merekam nih setiap proses sidang.
Atau mungkin bisa jadi jurnalis yang mau datang dari luar kota, dari mana harus izin dulu.
Sedangkan sidang sudah mau jalan, ketua pengadilannya nggak ada.
Itu pun kalau diizinkan, kalau nggak diizinkan rumit lagi, panjang lagi prosesnya.
Sedangkan sidang sudah harus jalan.
Jadi kalau itu kebutuhannya adalah tentang etika, aturan, bagaimana posisi wartawan.
Kita lihat di MK itu jurnalis ditempatkan di pojok kanan kiri.
Ada ruang buat Zoom.
Kalau itu memang ya harus diatur di ruang sidang, oke wartawan dikasih pojokan di ruang pengadilan, dikasih di situ Anda boleh merekam.
Sehingga nggak ada yang bulak balik jalan-jalan biar misalnya tata tertibnya ada.
Itu yang baik.
Bukan kemudian harus semuanya izin ke ketua pengadilan dulu.
Saya jangan-jangan ini malah memperumit kerja-kerja ketua pengadilan yang sudah sangat banyak.
Penggeledahan, penyitaan kan izin dia juga gitu kan.
Nah, sekarang tambah lagi izin dari ini, dari.
Tapi itu kan teknis sekali ya.
Tapi kalau secara frame lebih luas lagi, Anda melihat ini isunya sebenarnya soal apa?
kalau kemudian harus
Makanya kan gini, itu kan pengaturan itu kan sangat panjang.
Nah, kami YLBHI dan ICJR keberatan pada poin itu saja.
Pada poin tentang melarang meliput tanpa izin ketua pengadilan.
Kan itu bahasanya, bukan kemudian boleh harus dengan izin, larangan meliput dengan tanpa izin ketua pengadilan.
Nah, di sini kemudian yang kita soroti hanya itu.
Nah, ini masukan buat pimpinan Mahkamah Agung.
Ya, aturan dirijen ini harus diperbaiki menurut kami.
Pada poin yang satu ayat poin 3 itu diperbaiki.
Kami menyoroti bahwa ini pertama, kita penting sekali mendorong MA yang lebih terbuka, akuntabel, dan semua pihak berpartisipasi untuk terlibat dalam menjaga martabat pengadilan.
Oke, tapi ini sebenarnya isu adalah soal keterbukaan.
Apa barang bukti, apa bukti-bukti.
Bagi para pihak juga, bagi pengacara juga.
Dia punya.
Bukti yang kuat kalau dia misalnya ada pelanggaran, dia bisa bawa level ke banding, kasasi, PK gitu.
Oke, baik, baik. Pak Abdullah, halo.
Ya, baik Pak, masih Anda mengikuti ya diskusi kami tadi juga di studio.
Seperti apa tanggapan Anda ini Pak soal keterbukaan persidangan, soal apa ya untuk mengurangi dampak-dampak yang tidak diinginkan.
Soal apa tadi mencegah mafia peradilan.
Iya, jadi hakim merasa diawasi.
Ada pengawasan artinya, Pak.
Dari siapa pun yang.
Hadir dalam persidangan begitu.
Ya, ini masalahnya menjadi bergeser ya, Mas.
Kita tadi kan menyangkut pengambilan foto, rekaman.
Tetapi dalam diskusi menjadi melebar ke mana-mana.
Sehingga kekhawatiran-kekhawatiran disampaikan tadi itu kekhawatiran yang berlebihan bahkan tidak beralasan.
Ya, Mahkamah Agung itu senantiasa terbuka kok.
Sesuai dengan misi Mahkamah Agung yang keempat.
Itu adalah akuntabilitas dan transparansi itu dijamin di dalam misi Mahkamah Agung itu sendiri.
Kalau transparansi ini dikurangi ya tentunya akan berdampak.
Jadi kalau fokusnya pada pengambilan gambar, ya pengambilan gambar saja.
Tidak perlu melebar ke mana-mana.
Kalau pengawasan itu ada badan pengawasan, ada komisi yudisial, ada teman-teman media yang selalu merekam.
Kejadian disampaikan pada publik sehingga publik secara tidak langsung juga turut mengawasi.
Kemudian para pihak pun apabila merasa dalam proses persidangan itu tidak fair, kan juga langsung bisa menyampaikan kepada badan pengawasan.
Tentunya kalau memang fokus pada pengambilan foto dan gambar, kita fokus di tisu saja.
Tidak perlu melebar ke mana-mana.
Karena ini tidak menjadi tidak fokus gitu.
Oke, jadi menurut Anda ini kalau kemudian teman-teman dari YLBHI mengatakan ini rawan untuk celah mafia peradilan, soal keterbukaan, itu sudah agak bergeser dari aturannya, begitu menurut Anda, Pak Abdullah?
Ya, bergeser dari topik yang dibicarakan.
Kalau memang itu bicara mafia peradilan kan sudah usang, nggak perlu ada lagi.
Mahkamah Agung sudah masuk pada ranah elektronik.
Nanti akan rame lagi.
Dengan sidang elektronik nggak perlu.
ya ya nanti akan rame lagi dengan sidang elektronik tidak perlu ada lagi
nanti akan rame lagi

oke silakan bang isner dari ylbhi
Rekaman suara dan kemudian rekaman gambar itu salah satu kunci dalam pembuktian jika ada pelanggaran.
Kalau itu kemudian dikurangi, dihambat, misalnya ketua pengadilan nggak mengizinkan, itu kemudian malah menjadi membuka pintu yang selama ini bisa kita buktikan dengan kuat, jadi sulit sekarang.
Jadi jangan bayangkan orang itu di lapangan itu setara.
Orang di pengadilan itu orang yang kira-kira masyarakat di bawah itu benar-benar dia itu pasrah.
Nggak punya daya. Kalau didampingi LBH masih mending, dia punya tahu hak hukumnya.
Kalau nggak didampingi oleh pendamping hukum, mereka tuh benar-benar di ruang sidang pasrah, nggak bisa ngapa-ngapain lagi.
Apalagi kalau misalnya tidak ada pihak pihak lain, tidak ada jurnalis misalnya mau meliput, sekarang sulit misalnya beberapa laporan dari kawan-kawan jurnalis.
Nah, itu bagaimana kondisinya?
Kan kalau misalnya ketua PN-nya, kalau sekarang kan dengan mudah ya, si jurnalis dengan tinggal izin ke hakim, hakim mengizinkan.
Itu dengan cepat proses itu didapatkan.
Kalau sekarang kan izin ketua PN dulu lama.
Lagi, sulit lagi, belum tentu dia mengizinkan juga.
Itu yang kami bilang jadi celah bagaimana mendapatkan rekaman sidang, bukti-bukti di ruang sidang ada proses-proses yang tidak baik, nggak dapat.
Oke, kalau tadi kemudian dikatakan juga oleh Pak Abdullah bahwa ini kan nanti kalaupun ada hal-hal yang dianggap tidak fair begitu atau tidak sesuai, ini kan bisa dilaporkan dan lain sebagainya, itu bagaimana?
Iya, dilaporkan kalau kemudian ada buktinya itu diproses dengan cepat.
Kalau cuma ngarang, kalau cuma berbicara, apa yang bisa dia buktikan?
Orang hanya ada tiga pihak saja.
Lawyer.
Kemudian hakim dan jaksa, satu orang lagi misalnya tersangka atau dia sebagai penggugat.
Nah, kalau dia nggak punya rekaman itu, dia nggak diizinkan dalam ruang sidang, dia nggak boleh merekam karena ketua pengadilan nggak mengizinkan.
Bagaimana dia bisa membuktikan ada sebuah pelanggaran?
Oke, baik. Pak Adrianus, relevan tidak kalau kita tadi kita bahas soal kemudian ini soal gambar, video, tapi juga ini bicara soal mafia peradilan, soal keterbukaan, transparansi persidangan, pengawasan terhadap hakim.
Menurut Anda bagaimana, Pak?
Ya, saya tadi setuju dengan Pak Abdullah agak jauh nih.
Saya mau misalnya mau merujuk tadi yang dikatakan oleh Mas Isnur soal ya kalau gitu ya yang perlu diatur adalah etika daripada awak pers.
Itu berarti udah mal tuh. Kenapa? Karena masa MA mengatur orang lain.
Mengatur dirinya sendiri.
Disediakan ruangannya, misalnya disediakan kayak di
MK tadi MK.
Masalahnya begini, pengadilan itu ada di semua kabupaten kota. Kita jumlahnya ada 520.
Itu pun dalam satu pengadilan ada lagi sekian banyak ruang sidang yang tidak seideal Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi kan cuma satu.
Ya kan, maka ruang sidangnya ideal sekali.
Sementara di kabupaten, di kota madya itu kecil-kecil.
Artinya ada kemungkinan misalnya ruang sidangnya sempit, ya hanya ada satu dua bangku.
Kalau kemudian lalu si hakim bilang begini, oke boleh bawa kamera, tapi jangan pakai tripod ya.
Nah, itu kan berada pada ranah diskretif dari si ketua pengadilan.
Dan saya kok yakin ya, tadi mengingat ini hal yang bersifat sehari-hari, maka pasti akan diturunkan ke humas.
Juga mungkin nanti ada semacam petunjuk yang bersifat do and don'ts misalnya.
Boleh, tetapi jangan diposting.
Boleh agar kemudian dan tanda tangan dari ketua agar kemudian ini menjadi satu hal yang diterima oleh semua pihak.
Oke. Nanti kita bahas nih Bang Isnur, apa sebetulnya ketakutan dari YLBHI.
Kita bahas lagi ya, mungkin supaya Pak Adrianus dan juga Pak Abdullah ini bisa tidak kemudian menganggap ini agak melenceng dari kemudian poin yang sudah diatur dalam aturan tersebut.
apa kaitannya kemudian dengan itu
Kaitannya kemudian dengan masalah-masalah peradilan terkait bukti.
Ini pasti kan YLBHI punya datanya dong gitu.
Nanti kita bahas ya. Nanti kita bahas ya di segmen berikutnya. Kita jeda terlebih dulu. Kami akan segera kembali saat lagi.